Presiden Joko Widodo menegaskan pemerintah tak menyerah begitu saja dengan kebijakan larangan ekspor biji nikel.
Meski digugat Uni Eropa ke Organisasi Perdagangan Dunia.
Jokowi mengaitkan tindakan Uni Eropa dengan era penjajahan Belanda dengan sistem tanam paksa.
Namun zaman sekarang berubah menjadi ekspor paksa.
Karena kita memiliki nikel, memiliki tembaga, memiliki boksit, memiliki tin, timah.
Dan potensi kita ini gede sekali.
Mau kita lanjutkan ekspor bahan mentah.
Itu ada yang namanya kerja paksa.
Ada yang namanya tanam paksa.
Zaman modern ini muncul lagi ekspor pasar.
Kita dipaksa untuk ekspor.
Loh, ini barang kita kok.
Sudah saya sampaikan kemarin, kita kalah.
Tapi apa kita langsung pengen, oh berhenti saja.
Saya sampaikan pada Menteri banding urusan itu.